Nelayan Natuna Kepulauan Riau kembali berpapasan dengan kapal Coast Guard Tiongkok dan kapal trawl asing di Laut Natuna Utara.
Menurut nelayan setempat, kapal asing tersebut sangat mengganggu mereka karena dekat dengan lokasi tangkapan nelayan.
Inilah rekaman video dari nelayan Natuna Kepulauan Riau saat bertemu dengan kapal Coast Guard Tiongkok di Laut Natuna Utara atau bagian timur laut Pulau Laut Natuna pada 8 September lalu.
Diduga kapal Coast Guard Tiongkok tersebut mengawal kapal nelayan mereka yang menangkap ikan di perairan Laut Natuna Utara. Sekian, terima kasih.
Ketua Aliansi Nelayan Natuna saat dikonfirmasi pada hari Senin membenarkan kejadian tersebut.
Menurutnya kapal-kapal asing sangat banyak beraktivitas di Laut Natuna Utara yang masih masuk perairan Indonesia.
Selain kapal Coast Guard dan trawl Tiongkok, nelayan Natuna juga menemui kapal trawl berbendera Vietnam dan Taiwan.
Kehadiran kapal asing.
Bukanlah pertama kali bagi nelayan Natuna.
Pada 6 Oktober 2021, nelayan juga melihat kapal asing riset Tiongkok di Laut Natuna Utara.
Terkait kehadiran kapal-kapal asing di Laut Natuna Utara memang saat ini sangat masif sekali gitu.
Jadi kehadiran mereka sudah sangat mengganggu aktivitas nelayan-nelayan Natuna gitu.
Nah, terakhir kita melihat nelayan kita merekam kejadian di mana kapal-kapal.
Ikan asing ini sangat banyak di perairan Laut Natuna Utara.
Terutama di timur laut, pulau laut gitu.
Seperti kapal trol Cina, kapal trol Vietnam, kapal trol dari Taiwan.
Juga ada kapal-kapal purse seine dari berbagai negara hadir di Laut Natuna Utara gitu.